Situasi keamanan di Papua memanas setelah rangkaian pembunuhan terhadap warga sipil.
Setidaknya ada dua, sepekan terakhir ada dua peristiwa pembunuhan berbeda.
Agustus ada 4 orang dibunuh di distrik Iwaka Mimika.
Perampokan dan pembunuhan diduga melibatkan 6 prajurit TNI.
Kemudian kemarin kelompok bersenjata menembak pekerja proyek di Intan Jaya.
Peristiwa ini terjadi di tengah kunjungan kerja Presiden Joko Widodo di Bumi Cendrawasih.
Kita bahas situasi keamanan Papua terkini bersama Kasatgas Humas Operasi Damai Kartens,
Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal. Selamat sore, Pak Kamal.
Selamat sore, Mbak.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Kamal.
Pak Kamal, kami ingin memperbarui beberapa data dan perkembangan dari Papua.
Berkaitan dengan peristiwa yang terjadi sepekan terakhir.
Yang pertama berkaitan dengan peristiwa yang terjadi kemarin.
Apakah sudah diidentifikasi oleh Satgas Kartens?
Terima kasih atas.
Peristiwa yang terjadi kemarin di Intan Jaya.
Kita sudah lakukan penyelidikan dan penyelidikan oleh Satgas maupun dari Polres Mimika.
Kita sudah melakukan pemeriksaan terhadap beberapa saksi yang ada sekitar TKP.
Karena peristiwa itu diketahui oleh rekan kerjanya.
Sehingga kita masih melakukan pencarian terhadap nama-nama yang sudah dikantongi oleh penyidik.
Untuk melakukan penindakan secara yuridis.
Sehingga nantinya kita ketika melakukan penangkapan, melakukan upaya paksa.
Kita dapat melakukan pemberkasan dengan baik.
Ini yang dapat kami sampaikan tentang Intan Jaya.
Memang Intan Jaya ini termasuk juga Mimika ini adalah 7 wilayah operasi Damai Karten.
Di mana wilayah ini menjadi atensi dari pimpinan pusat Bapak Kapolri untuk bagaimana.
Polda Papua di backup oleh Satgas Damekar.
Yang ada di Papua di 7 wilayah.
Ini untuk dapat sesegera mungkin situasi menjadi kondusif.
Namun memang kita sadari bahwa di Intan Jaya kurun waktu di bulan Agustus itu ada dua peristiwa.
Yang di mana terjadi pada tanggal 17 Agustus dini hari mereka melakukan penembakan.
Bahkan melakukan pembakaran terhadap kantor olahraga, pemuda dan olahraga.
Itu terus kemudian.
Kita juga dikejutkan dengan peristiwa pembunuhan mutilasi di beberapa hari yang lalu.
Di tanggal 22 ya, di hari Senin.
Ya, alhamdulillah berkat ketelitian dan kecermatan daripada penyidik.
Kita bisa ungkap seluruh peserta, seluruh pelaku kejahatan itu, meskipun satu warga sipil yang saat ini masih diburu oleh rekan-rekan kami.
Yang sudah mengantongi nama pelaku tersebut.
apakah peristiwa yang terjadi sepanjang ini atau peristiwa yang terjadi selama dua bulan
Jadi sepanjang bulan Agustus ini kemudian saling berkaitan, Pak Kamal?
Untuk peristiwa tidak berkaitan.
Karena untuk yang di Intan Jaya memang kita menyadari bahwa itu adalah pelaku-pelaku yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata.
Namun untuk yang di Timika itu kita sudah lakukan pemeriksaan terhadap para saksi dan para tersangka.
Itu adalah modus daripada untuk mendapatkan uang.
Karena dari beberapa pelaku yang kita lakukan pemeriksaan ya. Perampokan ya Pak ya berarti ya?
Dia modusnya akan membeli senjata, menjual senjata, ternyata setelah dari korban kumpulkan uang yang cukup.
Sekitar 250 juta. Mereka berjanji di suatu tempat dan bahkan korban ini kan pinjam travel ya, sewa mobil.
Terus kemudian setelah mereka dieksekusi dengan sistem mutilasi.
Untuk korban, dan bahkan mereka langsung dibuang di sungai dengan beban batu.
Sudah lakukan kekerasan, kemudian mutilasi, kemudian dibuang lagi.
Dan kemudian mobil yang disewa oleh para korban itu dibakar.
Jadi mereka sengaja untuk melakukan mengelabui aparat untuk menghilangkan jejak. Namun kejelian daripada rekan-rekan kami yang ada di lapangan.
Informasi dan temuan di TKP dia dapat lakukan pendalaman dan dapat pengungkapan kasus tersebut.
Pak Kamal, apakah peristiwa terbaru yang barusan saja Anda sampaikan yang kemudian diduga melibatkan aparat?
Itu membuat kompleks kemudian permasalahan keamanan yang terjadi di Papua.
Ini sangat berbeda ya.
Kita memang kita selain melakukan penyelidikan tentang peredaran senjata api di wilayah Papua, bagaimana.
Senjata api itu masuk ke Papua dan bagaimana senjata berapa pucuk yang ada di tangan kelompok mereka yang dirampas dari anggota TNI maupun Polri.
Beberapa peristiwa yang lalu ini kita sudah kita datakan.
Sehingga kita ketika melakukan upaya paksa terhadap kelompok kriminal bersenjata di beberapa tempat, kita sudah dapat memperkirakan.
Memang kita menyadari bahwa situasi dan kondisi geografi ini sangat berbeda dengan beberapa bukit atau pergunungan di Indonesia.
Maupun di Sumatera, sehingga dibutuhkan energi yang cukup memadai.
Pak Kamal, setidaknya total ada 47 serangan kelompok bersenjata sejak bulan Januari tahun ini, Pak.
Di antaranya di Yahukimo, Intan Jaya, Puncak, Paniai, Puncak Jaya, Nduga, Pegunungan Bintang, Yalimo, Jayawijaya, dan Deiyai.
Apakah ada karakteristik tertentu kemudian yang dilakukan oleh kelompok-kelompok ini di daerah-daerah ini, Pak Kamal?
Mereka melakukan penyerangan ya, mereka terutama mereka kepada masyarakat. Masyarakat apakah itu
Masyarakat pendatang maupun masyarakat yang tidak sepaham dengan dia.
Atau bahkan dengan melakukan kekerasan seperti yang terjadi di Intan Jaya kemarin.
Itu kan korbannya adalah warga masyarakat asli Papua, salah satu warga suku di Biak.
Namun korban adalah keluarganya ada di Nabire.
Kita juga cukup kita sayangkan.
Kita tidak bisa terus kemudian peristiwa di Nduga.
Yang 13 korban itu yang 11 meninggal dunia.
Dan dua luka-luka, salah satu adalah sang pendeta.
Dan kami langsung ke TKP dan kami juga upaya untuk melakukan penangkapan.
Dengan rekan-rekan Satgas Damai Karten.
Kemudian anggota organik dari Polres Nduga dan rekan-rekan TNI.
Namun memang kita menyadari ya situasi dan kondisi geografis yang memang.
Perlu kita tetap harus ulet.
Harus ulet dan fisik.
Pak Kamal, ini kan kasus yang atau situasi keamanan di wilayah Papua ini.
Memang sangat spesifik dan juga sensitif.
Sudah banyak pihak mulai dari Komnas HAM, kemudian aktivis.
Menyampaikan bahwa pendekatan yang dilakukan di wilayah Papua harus lebih humanis.
Pendekatan kultural, dan apakah langkah itu kemudian juga sudah dilakukan oleh Satgas sekarang?
Jadi selain pendekatan keamanan yang dilakukan dengan mungkin ada personil.
Menempatkan personil dengan senjata lengkap, tapi juga ada pendekatan-pendekatan.
Dengan cara lain yang saat ini terus-menerus dilakukan oleh Satgas?
Ya, dapat kami informasikan perubahan Satgas Damai Cartenz dari Satgas Nemangkawi ini adalah
Salah satu upaya bagaimana Polri melakukan upaya pendekatan kepada seluruh masyarakat.
Yang ada di tanah Papua.
Apakah mereka ini berseberangan terhadap keyakinan ya maupun orang-orang yang simpati atau bahkan yang memang.
Mereka paham bahwa mereka adalah warga Papua dan warga Indonesia.
Kita lakukan pembinaan, ya, karena Satgas Damai Cartenz ini adalah upaya-upaya preemptif.
Yang dilakukan oleh Bimas Nokennya dengan pendekatan kita melakukan peningkatan.
Perekonomian dengan bibit babi, bibit ternak babi, kemudian ikan.
Pertanian di Yahukimo hidup.
Kemudian kita berapa di Intan Jaya juga ada pertanian juga hidup.
Jadi memang kita harus ulet dan kita teliti memang tentu kita menyadari situasi dan kondisi.
Saudara kami yang ada di Papua ini memang berbeda dengan masyarakat yang ada pada umumnya.
Harus kita melakukan pendampingan dengan baik sehingga kita sadar dengan kondisi seperti ini.
Depan akan melakukan perubahan.
Karena dengan upaya-upaya Satgas Bimas Noken, dengan kita lakukan seperti contoh saja pengobatan.
Yang tentu transportasi atau fasilitas masyarakat yang di sana terbatas.
Tim medis kami datangi door to door kepada masyarakat-masyarakat yang perlu pengobatan.
Apakah itu sakit sudah lama ataupun mereka yang baru sakit, kita komunikasi dengan tokoh agama.
Tokoh masyarakat, kepada.
Para onlus untuk melakukan pengobatan.
Ini salah satu upaya.
Upaya memang warga masyarakat tidak tersentuh atau belum tersentuh dengan tim tim medis yang ada di sana.
Dan kami bersama dengan tim medis lainnya untuk melakukan pengobatan di beberapa wilayah di wilayah Satgas Kartens.
Semoga kemudian pendekatan-pendekatan personal, kultural yang dilakukan oleh Satgas Damai Cartenz ini bisa berjalan dan memberikan tentunya dampak yang memang bisa dilihat.
Dan terukur karena bagaimanapun serangan itu masih terus terjadi.
Pak Kamal, Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal, terima kasih sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.